Kami baru menerima informasi kembali terjadi kebocoran gas di wilayah Cawang, Jakarta Timur.
Di lokasi yang sama saat pipa gas bocor terkena pekerjaan konstruksi LRT di ruas jalan dekat gedung BNN Cawang, Jakarta Timur, Senin malam.
Pipa gas yang bocor adalah milik perusahaan gas negara PGN yang berada di Jalan MT Haryono, Cawang, Jakarta Timur.
Petugas terpaksa menutup jalan MT Haryono dari arah Cawang ke Pancoran.
Sementara itu, kondisi ini membuat sejumlah pengendara dan karyawan di sekitar gedung yang dekat dengan lokasi bocornya pipa gas menjadi panik.
Petugas PT PGN dan pemadam kebakaran saat ini tengah melakukan penutupan kembali aliran pipa gas.
Seperti apa persisnya kebocoran pipa gas yang kembali terjadi di Cawang, titik yang sama.
Kami sudah terhubung dengan jurnalis Transmedia.
Rizal. Selamat malam, Efrizal.
Malam Putri.
Efrizal, apa yang Anda lihat di lokasi saat ini? Gambarkan kepada kami.
Untuk saat ini petugas dari PGN serta petugas proyek telah melakukan penutupan jalan dari arah Cililitan menuju Cawang.
Sedangkan pipa gas yang bocor tepat.
Dekat tepat berada di pipa.
sedangkan pipa gas yang bocor tepat berada di pancoran
Berarti di sekitar BNN ya, di depan BNN ya?
Apakah ada aroma gas yang Anda cium, kemudian bisa mungkin diukur seberapa besar kebocoran yang terjadi dibandingkan dengan kebocoran yang pertama?
Untuk bau gas menyengat sekitar 50 meter masih tercium aroma gas yang bocor dari pipa tersebut, Putri.
Oke, kenapa bisa terjadi ini, Efrizal? Sudahkah ada informasi?
Menurut petugas yang ada pada saat pengeboran pipa tersebut bocor kembali, Putri.
Oke, bocor kembali artinya yang sebelumnya belum diperbaiki atau bagaimana, Efrizal?
Artinya untuk kebocoran sendiri belum diketahui dari pipa gas sebelumnya atau pipa gas baru lagi, Putri.
Oke, Efrizal, Anda tadi mengatakan sekitar 50 meter dari titik gas yang bocor, ada aroma gas yang tercium.
Artinya di sekitar itu sama sekali tidak ada boleh orang yang memantik api atau bagaimana pengamanan yang dilakukan?
Benar, Putri. Untuk pengamanan, petugas kepolisian sudah memasang garis polisi agar masyarakat yang menonton atau masyarakat yang melihat sini tidak diperbolehkan untuk merokok atau menyalakan api, Putri.
Oke, saya juga melihat ada beberapa orang menuntun kendaraan mereka, kenapa? Diperintahkan begitu atau bagaimana?
Pada saat pipa gas bocor, petugas yang berada di lokasi langsung menutup area pipa gas.
Sementara petugas kepolisian masih tadi memberlakukan satu jalur, Putri, untuk pengendara agar tidak stuck di lokasi halte Transjakarta.
Oke, kemacetan seperti apa?
Efrizal yang Anda lihat dari titik Anda berada?
Sampai saat ini jalan ditutup total, Putri, dan kendaraan sudah tidak diperbolehkan lagi melintas di depan gedung BUMN.
Oke, Efrizal, seluruh orang di gedung BNN apakah kemudian sudah diperintahkan untuk meninggalkan gedung?
Untuk karyawan BNN sudah tidak ada, Putri, karena jam kerja sudah habis.
Dan di gedung BNN hanya tersisa para satpam keamanan.
Bagaimana dengan di samping BNN kalau tidak salah ada rumah sakit otak di sana, apakah ini juga berdampak?
Untuk rumah sakit sendiri hanya ditutup dengan pelang, Putri, dan tidak diperbolehkan keluar masuk mobil, Putri.
Tidak diperbolehkan, tidak ada akses sama sekali ya. Jadi untuk rumah sakit otak depan BNN, aksesnya sudah tertutup sama sekali ya?
Saat ini yang dilakukan petugas apa, Efrizal?
Yang dilakukan petugas tampak sekarang petugas PGN sedang mengeluarkan alat untuk menutup pipa gas yang bocor tersebut, Putih.
Oke, berapa lama kira-kira waktu yang dibutuhkan untuk menutup kebocoran?
Untuk waktunya kita belum tahu, Putri.
Dan petugas PGN juga dibantu dengan petugas dinas pemadam kebakaran yang mengerahkan satu mobil.
Mobil unit pemadam, Putri.
Efrizal, apa pemicunya sekarang? Kenapa bisa bocor lagi?
Apakah ada getaran, gesekan atau apa?
Belum ada keterangan terkait pemicu gas tersebut bocor kembali, Putri.
Oke, baik. Efrizal, jurnalis Transmedia, terima kasih. Kami tunggu terus perkembangan informasi dari Anda.